Sementara itu di Mojokerto, petugas gabungan kembali merazia sejumlah rumah kos yang diduga menjadi tempat peredaran narkoba.
Dalam razia itu, dua orang penghuni kos diamankan setelah hasil tes urin keduanya dinyatakan positif menggunakan narkoba.
Sejumlah rumah kos di Mojokerto pada Selasa pagi menjadi sasaran razia.
Salah satunya adalah rumah kos yang berada di Jalan Raya Surodinawan.
Petugas menyisir kamar-kamar kos dan meminta penghuninya menunjukkan kartu identitas.
Seluruh isi kamar kos juga tidak luput dari pemeriksaan.
Selain itu, petugas juga meminta para penghuni kos mengambil sampel urin mereka.
Meskipun tidak menemukan barang bukti narkoba, tetapi dari hasil tes urin ini diketahui dua penghuni kos positif narkoba.
Razia rumah kos digelar karena diduga kerap dijadikan tempat peredaran serta pesta narkoba.
Selain menemukan dua orang positif narkoba, petugas juga menemukan tiga pasangan bukan suami istri dalam satu kamar.
Razia serupa akan terus digelar untuk memerangi penyakit masyarakat.